Pasca banjir bandang yang menerjang puluhan rumah di Kecamatan Ciwidey dan Pasir Jambu.
Kabupaten Bandung, Rabu pekan lalu, warga berharap wacana relokasi segera terrealisasi.
Sementara itu, Balai Besar Wilayah Sungai Citarum meyakini.
Alih fungsi lahan di daerah hulu menjadi salah satu penyebab terjadinya banjir bandang.
Nina Nurkhalifah merupakan salah satu korban banjir bandang Ciwidey yang rumahnya rusak parah.
Nina berhasil menyelamatkan diri dari terjangan air setelah anak bungsunya berteriak memberitahu ketika air datang dengan deras.
Banjir meluluhlantahkan rumah beserta perabotan di dalamnya.
Rasa trauma yang sempat menghinggapi Nina baru bisa terobati akhir-akhir ini berkat bantuan kerabat serta dukungan dari orang tua dan suami.
Buat ngilangin rasa trauma kan semua teman-teman pada kumpul, menghibur. Insya Allah.
Kalau hari-hari hari H sama hari kemarin mah ya nggak bisa ngomong.
Saya cuma diam.
Masih trauma gitu.
Masih trauma, tapi alhamdulillah karena dukungan dari orang tua juga ya dan suami, ya alhamdulillah sedikit berkurang rasa trauma itu.
Terkait wacana relokasi, sejumlah warga menyambut baik rencana tersebut.
Pasalnya, debit air Sungai Ciwidey semakin hari semakin deras sehingga rumah yang berada di bantaran sungai rawan terkena musibah banjir.
Sementara itu pihak Balai Besar Wilayah Sungai Citarum mengungkapkan alih fungsi lahan di daerah resapan air.
Kecamatan Rancabali menjadi lahan pertanian, tempat wisata, dan perumahan.
Diyakini sebagai salah satu penyebab banjir bandang.
Kami punya operation room di Balai Besar Citarum bahwa terjadi perubahan lahan.
Jadi yang tadinya hijau itu sudah coklat ataupun agak kuning.
Di situ vegetasinya berubah menjadi lahan entah itu pertanian, hortikultura, karena itu perlu dicek lagi ke lapangan.
Kemudian.
Menjadi daerah wisata ataupun menjadi perumahan.
Untuk itu pihaknya akan segera berkoordinasi dengan pemerintah dan instansi terkait.
Jika memang terjadi alih fungsi lahan di daerah resapan air yang mengakibatkan terjadinya banjir bandang di kawasan Ciwidey dan Pasir Jambu.
Maka harus segera dilakukan penataan ulang bersama untuk menanggulangi adanya banjir bandang susulan.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.